Warga Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat kesulitan memperoleh gas LPG 3 kg.
Tidak heran warga saling berebut saat operasi pasar gas 3 kg di kantor kelurahan Kamis siang. Iya, masuk.
Kelangkaan gas melon, gas LPG 3 kg, membuat harga di tingkat pengecer melonjak.
Antara 25 hingga 30 ribu rupiah per tabung.
Pemerintah Kabupaten Purwakarta menggelar operasi pasar gas LPG seharga Rp16.000 per tabung.
Di halaman kantor Kelurahan Nagrikaler, Purwakarta, Jawa Barat, Kamis siang.
Warga yang sudah menunggu sejak Kamis pagi langsung menyerbu saat truk pengangkut gas melon tiba di lokasi.
Untuk mencegah kericuhan, petugas membatasi pembelian satu tabung untuk masing-masing pembeli.
Dengan syarat memperlihatkan kartu keluarga.
Operasi pasar penjualan gas LPG 3 kg ini dilakukan serentak di sejumlah kelurahan di Purwakarta.
Sebanyak 560 tabung disiapkan untuk tiap-tiap kelurahan. Ida Hamidah.
Dian Firmansyah, Purwakarta.